Masih di CNN Indonesia Breaking News, penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih 2019. Tadi sebelumnya kita sudah melihat pasangan calon nomor urut 01, Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin sebagai Presiden dan Wakil Presiden terpilih berangkat dari Istana Merdeka Jakarta menuju ke kawasan Menteng.
Ini adalah iring-iringan mobil presiden dan wakil presiden terpilih yang menuju ke arah Menteng, Jakarta.
Kita lihat beberapa kendaraan atau pengamanan tidak ditutup.
Ini tetap berjalan seperti biasa.
Tidak ada penutupan lajur yang berarti di kawasan.
Istana Merdeka, Jakarta.
Sebelumnya juga Jokowi mengatakan di Istana Merdeka sebelum berangkat.
Dan setelah sholat Isya bersama dengan wakil presidennya.
Sholat asar maksud saya, Wakil Presidennya Maruf Amin tadi mengatakan bahwa 01 dan 02 sudah selesai.
Maruf juga mengatakan kalau saat ini adalah tinggal bekerja bersama-sama.
Seluruh golongan, seluruh lapisan masyarakat.
Ya, sesuai dengan informasi yang kami lansir dari Detikcom, agenda rapat pleno terbuka dari penetapan Presiden Wakil Presiden terpilih di gedung KPU Jakarta.
Pukul 15.30 dan hingga pukul 4 sore ini rencananya adalah registrasi kedatangan tamu undangan.
Ini juga sekaligus sambil menunggu Presiden dan
Wakil Presiden terpilih menuju ke gedung KPU Jakarta.
Kemudian setelah itu dibuka dengan pembacaan doa.
Dan rencananya rapat pleno terbuka akan dilaksanakan pukul 4 sore waktu Indonesia Barat atau 16.00 waktu Indonesia Barat.
Ini sudah di daerah Tamrin, Jakarta.
Terlihat jalanan sangat sepi sekali, lancar.
Masih ada mobil dan juga motor.
Berlalu lalang di sana?
Tidak ada kemacetan yang berarti untuk menuju ke arah Menteng, Jakarta Pusat atau ke gedung KPU Jakarta.
Tadi sebelumnya juga kita sudah lihat di gedung KPU Republik Indonesia sudah hadir perwakilan dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi 02.
Ada Habibur Rahman dan juga beberapa perwakilannya yang mengatakan bahwa Prabowo.
Prabowo dan Sandiaga Uno tidak dapat menghadiri.
Acara penetapan presiden dan wakil presiden terpilih 2019 di gedung KPU?
Ini situasi masih di Jalan Tamrin, Jakarta Pusat.
Iring-iringan masih berjalan menuju arah gedung KPU Jakarta.
Dan di sebelah kanan layar Anda terlihat suasana di gedung KPU Jakarta yang menunggu.
kedatangan dari kpu jakarta
Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Ini dia adalah suasana di dalam gedung KPU Republik Indonesia.
Terlihat ada Wiranto, ada Mendagri Cahyokumolo yang sudah hadir di sana.
Ini tinggal menunggu dari Presiden dan Wakil Presiden terpilih karena pukul 4 atau 16.00 waktu Indonesia Barat.
Sekitar 8 menit lagi.
Rencananya rapat pleno terbuka dari penetapan presiden dan wakil presiden terpilih ini akan dilangsungkan.
Terlihat komisioner KPU juga sudah hadir.
Dari Koalisi Kerja juga sudah terlihat hadir.
Kemudian Wiranto bergerak ke arah.
Tim perwakilan dari pemenangan atau Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi?
Persis di sebelahnya adalah Sekjen dari Partai Demokrat Indonesia.
Perjuangan ada Hasto Kristianto.
Juga disalami oleh Wiranto?
Ketua DPR RI Bambang Soesatyo yang baru saja menyalami tim dari atau perwakilan dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Rizky.
Terlihat sangat sejuk.
Dan juga tadi laporan dari koresponden kami di gedung KPU Jakarta, tidak ada pergerakan massa.
Di luar gedung KPU Jakarta, sehingga suasana baik di dalam dan juga di luar gedung KPU dinyatakan kondusif.
Kita lihat gambar.
Baru, Presiden dan Wakil Presiden terpilih Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin sudah hadir di gedung KPU Jakarta.
Untuk segera melaksanakan penetapan presiden dan wakil presiden terpilih.
Terlihat ada Kapolri di sana.
Jokowi dan juga Ma'ruf Amin hadir didampingi oleh Ketua Tim Komunikasi dari TKN.
terlihat ada kapolri di sana
Tak samakan hasil.
terlihat ada kapolri di sana
Satu, tiga.
Ya, ini dia sudah berkumpul.
Berkumpul untuk melakukan penetapan presiden dan wakil presiden terpilih hasil Pilpres.
Seluruh tamu undangan termasuk dengan Ketua KPU Arief Budiman di sana.
Sebelumnya juga Komisioner KPU Ilham Saputra mengatakan.
Pihaknya akan membacakan berita acara dan juga surat keputusan presiden dan wakil presiden terpilih.
Setelah itu akan dibacakan SK dan diserahkan kepada Jokowi Ma'ruf Bawaslu.
Mahkamah Agung, dan juga Mahkamah Konstitusi.
Agendanya hari ini dimulai pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Beberapa menit lagi kita akan melihat pembukaan dan juga akan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Kemudian nanti pukul 6 lebih 10 adalah pembacaan doa untuk memulai seluruh rangkaian acara pada hari ini.
Selamat datang kepada pasangan calon nomor urut 01 Bapak Insinyur Haji Joko Widodo.
Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kami ucapkan selamat sore dan juga selamat datang kepada yang terhormat.
Ketua, Anggota dan Sekretaris Jenderal Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Yang kami hormati pasangan calon presiden nomor urut
01 beserta tim pendukung.
Yang kami hormati pasangan calon presiden nomor urut 02 beserta tim pendukung.
Yang kami hormati Ketua dan Anggota Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia.
Yang kami hormati Ketua dan anggota Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Yang kami hormati pimpinan lembaga negara atau yang mewakili.
Yang kami hormati Menteri Kabinet Kerja Republik Indonesia.
Yang kami hormati Bapak Ibu pimpinan Partai Politik peserta pemilu tahun 2019.
Yang kami hormati Bapak Ibu pimpinan TNI Polri atau yang mewakili.
Dan yang kami hormati Bapak Ibu pimpinan LSM, pegiat pemilu, dan rekan-rekan media yang berbahagia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Dengan mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hari ini, Minggu 30 Juni 2019, bertempat di ruang sidang utama Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih Presiden dan Wakil Presiden dalam pemilu tahun 2019 dimulai.
Diawali dengan menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Hadirin dimohon berdiri.
Tumpah darah.
Jadi payung hidupku. Indonesia kebangsaan.
Bangsa dan tanah airku, marilah kita berseru.
Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku.
Hidup
Bangsaku, rakyatku.
Semuanya, bangunlah jiwanya.
Badannya untuk Indonesia.
Layak.
hidup istana yang baik
Merdeka, merdeka, tanahku
hidup istana yang baik
hidup istana yang baik
Hiduplah Yesus.
Hadirin dipersilahkan duduk kembali.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Wahdi Hafizi.
Kepadanya kami persilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izinkan kami memandu doa dengan menggunakan ajaran agama Islam.
Bagi yang beragama lain, dimohon dengan hormat untuk menyesuaikan.
Ya Allah, Tuhan pemilik
Alam semesta, Maha Pemberi karunia yang tak terhingga.
Kami bersyukur atas segala nikmat yang Engkau berikan.
Anugerah yang Engkau turunkan dan rahmat yang Engkau limpahkan kepada kami, kepada bangsa Indonesia.
Sehingga kami dapat melalui rangkaian tahapan pemilu dengan penuh rahmat dan kasih sayang darimu.
Ya Allah, pada hari ini kami berkumpul untuk menyelesaikan salah satu di antara tahap akhir pemilu tahun 2019.
Yaitu penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dengan mengharap ridho dan inayah darimu, berkahilah kegiatan kami ini.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Penjaga.
Dan Maha Pembimbing.
Jagalah bangsa Indonesia dari perpecahan.
Lindungilah masyarakat Indonesia dari permusuhan.
Kami memohon ridhomu untuk bangsa ini.
Agar Engkau dapat terus membimbing para pemimpin bangsa kami.
Para tokoh negara kami.
Serta kami yang berada di sini.
Untuk meneruskan cita-cita perjuangan.
Memajukan bangsa Indonesia.
Mensejahterakan rakyat Indonesia.
Bekerja untuk menjadikan Indonesia negara yang adil, makmur, dan sejahtera.
Ya Allah, lindungilah negara kami Indonesia.
Dari segala musibah.
Dan dari segala bencana.
Allahumma ja'al baladina Indonesia.
Baldatan.
Mubarakatan mutmainnatan.
Mutmainnatan ya'tiha rizquha.
Min kulli makanin.
Allahumma dfa' 'annal bala wal waba wal.
Ma zahara minha wa.
Ma batan min.
Baladina khasah wa min.
Buldanil muslimina amah.
Ya Allah yang Maha Pengampun.
Ampunilah dosa kami.
Dosa kedua orang tua kami.
Karena tiada ampunan kecuali dari Engkau.
Unsurna ya Rabb fa innaka khairun nasirin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Hadirin yang kami hormati, selanjutnya pembacaan berita acara dan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia yang akan dipimpin oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia. Kepada Bapak Arief Budiman, dengan segala hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Karena kita semua dapat berkumpul dalam keadaan sehat walafiat di tempat ini.
Dalam rangka pelaksanaan rapat pleno terbuka.
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih dalam pemilu tahun.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Kegiatan rapat pleno terbuka.
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih dalam pemilu tahun 2019.
Secara resmi saya nyatakan dibuka dan terbuka untuk umum.
Bahwa ketentuan pasal 417 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Dan ketentuan pasal 4 Peraturan KPU Nomor 5 Tahun 2019.
Tentang penetapan pasangan calon terpilih.
Penetapan perolehan kursi.
Dan penetapan calon terpilih dalam pemilihan umum.
Menyebutkan bahwa pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Ditetapkan dalam sidang pleno KPU.
Dan dituangkan ke dalam berita acara hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Sesuai dengan ketentuan KPU nomor 10 tahun 2019.
Tentang perubahan keempat Peraturan KPU nomor 7.

Tentang tahapan, program, dan jadwal penyelenggaraan pemilihan umum tahun 2019.
Penetapan presiden dan wakil presiden terpilih dilakukan paling lama 3 hari setelah putusan Mahkamah Konstitusi dibacakan.
Bahwa Mahkamah Konstitusi telah membacakan putusan terhadap perselisihan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden tahun 2019.
Yaitu nomor 01 garis miring PHPU garis datar pres garis miring 17 Romawi garis miring 2019 pada tanggal 27 Juni 2019.
Yang amarnya menyatakan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Dengan demikian, putusan Mahkamah Konstitusi menegaskan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 987 garis miring PL .01.8 garis datar KPT garis miring.
Garis miring KPU garis miring Romawi 5 garis miring 2019 tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2000.
Berdasarkan hal tersebut, KPU melakukan rapat pleno terbuka.
Penetapan pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden terpilih dalam pemilu tahun 2019 pada hari ini.
Minggu, tanggal 30 Juni tahun.
Hasil rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih.
Sebagaimana dimaksud di atas.
Dituangkan ke dalam berita acara.
Dan ditetapkan melalui keputusan KPU.
Tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih dalam pemilu tahun 2024.
Salinan berita acara.
Dan salinan keputusan KPU sebagaimana tersebut di atas.
Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Daerah.
Presiden melalui Menteri Sekretariat Negara.
Badan Pengawas Pemilu.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Partai politik peserta pemilu tahun 2019.
Dan kepada
Pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Sesuai dengan ketentuan pasal 427 ayat 1 Undang-Undang 7 tahun 2017.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih dilantik menjadi presiden dan wakil presiden.
Oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Sebelum salinan berita acara dan keputusan KPU.
Diberikan kepada para pihak yang telah disebut di atas.
Saya persilahkan terlebih dahulu.
Bu Evi untuk membacakan berita acara dimaksud.
Berita acara nomor 152/PL.01.9.
Garis BA garis miring 06.
Garis miring KPU garis miring 6.
Nomor 7 Tahun 2017 tentang tahapan, program dan jadwal penyelenggaraan pemilihan umum tahun 2017.
Sebagaimana telah diubah dengan Peraturan KPU Nomor 10 Tahun 2019 tentang perubahan keempat.
Atas Peraturan KPU Nomor 7 Tahun 2017 tentang tahapan, program dan jadwal penyelenggaraan.
Pemilihan Umum tahun 2019. 3. Peraturan KPU Nomor 5 Tahun 2019 tentang penetapan pasangan
Calon terpilih, penetapan perolehan kursi, dan penetapan calon terpilih dalam pemilihan umum.
Komisi Pemilihan Umum telah melaksanakan rapat pleno penetapan pasangan calon presiden dan
Wakil Presiden terpilih dalam pemilihan umum tahun 2019 dengan keputusan.
Sebagai berikut. 1. Berdasarkan keputusan KPU nomor 987 garis miring PL .01.8 garis.
KPT garis miring 06 garis miring KPU 5 Romawi 2019 tentang penetapan hasil pemilihan umum.
Presiden dan Wakil Presiden, anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten.
Kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2019 serta memperhatikan.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 01 PHPU garis Pres garis 12 Romawi 2019 tanggal 27 Juni 2000.
Menetapkan pasangan calon nomor urut 1 Saudara Insinyur Haji Joko Widodo dan Saudara Profesor.
Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin dengan perolehan suara sebanyak 85.607.362.
Suara atau 55,50% dari total suara sah nasional sebagai pasangan calon presiden dan
Wakil Presiden terpilih periode tahun 2019-2024.
Kedua, penetapan pada angka 1 dituangkan.
Dalam keputusan KPU. Demikian keputusan rapat pleno KPU yang dituangkan dalam berita acara.
Ini dan ditandatangani oleh Ketua dan anggota. Jakarta, 30 Juni 2019, ditandatangani oleh Ketua.
Dan anggota KPU bersama-sama. Terima Terima kasih, Bu Evi. Selanjutnya akan saya bacakan keputusan.
9 garis datar KPT garing 06 garing KPU garing 6 Romawi.
yang berp kaedenser masa sekitar seluruh ekor indonesia dengan selalu terpilih dari palauan
Seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 1.
Tentang penetapan pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2019.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 1142 garing PL.02.2 garis datar KPT garing 06 garing KPU garing 9 Romawi garing 2018.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2019.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 987 garing PL.
Tanggal 21 Mei 2019.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2000.
4. Putusan Mahkamah.
Konstitusi nomor 01 garing PHPU garis datal pres garing 17 Romawi garing 2019.
Tanggal 27 Juni 2019. 5.
Berita acara Komisi Pemilihan Umum nomor 152 garing PL.01.9 garis datar BA garing 06 garing KPU garing 6 Romawi garing 2019.
Tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum tahun 2019.
Tanggal 30 Juni tahun 2000.

Menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan pasangan.
Calon presiden dan wakil presiden terpilih dalam pemilihan.

Saudara Insinyur Haji Joko Widodo dan Saudara Profesor Dr. H.C. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih periode tahun 2019.
Kedua, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 30 Juni 2019.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia Arief Budiman.
Ketentuan di dalam undang-undang akan diberikan salinan berita acara dan salinan keputusan KPU.
Secara berturut-turut dimulai dari partai politik peserta pemilihan umum tahun 2019.
Nanti akan dipanggil satu-satu oleh pembawa acara.
Selanjutnya pada sesi kedua.
Akan diberikan berita acara dan salinan keputusan KPU.
Kepada lembaga negara dan penyelenggara pemilu.
Selanjutnya akan disampaikan kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dan 01.
Selanjutnya akan dimulai pada sesi pertama.
Kepada partai politik peserta pemilu tahun 2000.
Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Selanjutnya adalah penyerahan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden terpilih pemilu tahun 2000.
Yang pertama kepada peserta pemilu, partai politik peserta pemilu tahun 2000.
Kami akan mengundang dari nomor urut 1 Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Mohon perwakilan untuk bisa ke depan.
Partai Gerakan Indonesia Raya atau Gerindra.
Yang ketiga, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP.
4. Partai Golongan Karya atau Golkar.
Yang lima Partai Nasdem.
Nomor 6, Partai Gerakan Perubahan Indonesia atau Garuda.
Selanjutnya Partai Berkarya.
Nomor 8 Partai Keadilan Sejahtera.
9. Partai Persatuan Indonesia.
10 Partai Persatuan Pembangunan.
11. Partai Solidaritas Indonesia.
12. Partai Amanat Nasional.
13. Partai Hati Nurani Rakyat.
14 Partai Demokrat.
Dan nomor urut 19 Partai Bulan Bintang.
Dan nomor urut 20 Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia.
Kami mohon perwakilannya untuk bisa menempati tempat sesuai dengan nomor urut.
Dari yang paling sebelah kanan Bapak Ibu.
Itu adalah nomor urut 01.
Dilanjutkan nomor urut 02.
Dan seterusnya sampai dengan nomor urut 2.
Ya, dan selanjutnya mohon kesediaan dari Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nanti pada waktunya untuk bisa.
Menyerahkan secara langsung kepada.
Perwakilan atau pimpinan dari partai politik peserta pemilu tahun 2000.
baik bapak ibu selanjutnya kepada bapak ibu pimpinan partai politik peserta pemilu
beserta pimpinan kpu republik indonesia untuk bisa merapatkan
untuk akan daftar dari tempat tersebut
saya ingin menguatkan bahwa
ketua komisi pemilihan umum republik indonesia
kami memintai pemilihan umum republik indonesia

Peserta pemilu beserta pimpinan KPU Republik Indonesia.
Untuk bisa merapatkan, untuk akan ada sesi foto bersama bersama rekan-rekan media.
Baik, kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu pimpinan partai politik peserta pemilu tahun 2019.
Untuk kembali ke tempat. Selanjutnya untuk pimpinan KPU Republik Indonesia untuk tetap di
Tempat dan kami akan mengundang untuk menerima penyerahan keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik.
Indonesia kepada lembaga negara dan penyelenggara pemilu. Selanjutnya kami akan mengundang kepada
Perwakilan dari Presiden atau pemerintah yang akan diwakilkan oleh Sekretaris Kabinet Bapak.
Pramono Anung, kami mohon kesediaannya Bapak. Selanjutnya kami mohon kesediaan dari Ketua DPR.
Republik Indonesia, Bapak Bambang Soesatyo, dan
Kami juga turut mengundang dari Ketua MPR atau yang mewakili, DPD atau yang mewakili, Mahkamah.
Konstitusi atau yang mewakili, Mahkamah Agung atau yang mewakili, dan kami akan mengundang kepada Ketua.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu Bapak Harjono untuk bisa bergabung Bapak, dan juga
Untuk Ketua Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia, Bapak Abhan, untuk bergabung untuk
Bisa menerima surat keputusan KPU tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil.
Pada pemilu tahun 2000.
Kami hormati, selanjutnya penyerahan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih pemilu tahun 2000.
Mohon berkenan dari pasangan calon dengan nomor urut 0.
Yang dalam hal ini diwakilkan oleh tim pendukung dari pasangan calon nomor urut 02, Bapak Habibur Rahman.
Untuk bisa mewakili dari pasangan calon nomor urut 02 menerima surat keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya penyerahan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih kepada pasangan calon dengan nomor urut 0.
Kami mohon berkenan kepada Bapak Insinyur Haji Joko Widodo dan Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin untuk bergabung bersama pimpinan KPU Republik Indonesia untuk menerima surat keputusan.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
Yang saya hormati Ketua dan pimpinan anggota KPU, Ketua dan anggota Bawaslu,
Ketua dan anggota DKPP.
Yang saya hormati para ketua dan pimpinan, serta sekjen partai politik yang hadir, seluruh tim kampanye.
Bapak Ibu sekalian, hadirin yang berbahagia.
Alhamdulillah, kita semuanya bersyukur.
Menyelesaikan tugas konstitusionalnya.
Untuk menetapkan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Melalui pleno terbuka yang baru saja kita ikuti.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin mengucapkan terima kasih.
Atas kepercayaan yang diberikan oleh rakyat kepada kami berdua.
Untuk melanjutkan tugas sejarah.
Mengemban amanat penderitaan rakyat.
Membawa seluruh rakyat Indonesia menuju Indonesia maju.
Yang bermartabat sejajar dengan negara-negara lain di dunia.
Kami berdua akan mendedikasikan diri kami.
Untuk mencapai cita-cita para pendiri bangsa.
Kami berdua akan berjuang sekuat tenaga.
Akan bekerja sekuat tenaga untuk melanjutkan fondasi.
Yang telah kami bangun bersama Bapak Jusuf Kalla.
Pada periode pertama pemerintahan.
Kami menyadari bahwa Indonesia adalah negara besar.
Indonesia tidak bisa dibangun hanya dengan satu orang.
Dua orang, atau sekelompok orang.
Oleh karena itu, saya mengajak Pak Prabowo Subianto.
Dan Pak Sandiaga Uno untuk bersama-sama membangun negara ini.
Saya yakin beliau berdua adalah patriot yang menginginkan negara kita.
Makin kuat, makin maju, dan makin adil dan makmur.
Terakhir, saya mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Untuk melupakan perbedaan pilihan politik.
Yang sempat membelah kita.
Dan.
Kita harus bersatu kembali menjadi Indonesia.
Negeri Pancasila yang mempersatukan kita semuanya.
Demikian sedikit yang bisa saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Santi, Santi, Santi Om, Namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Yang saya hormati Ketua dan para anggota KPU.
Ketua dan para anggota Bawaslu.
Ketua dan para anggota DKPP.
Bapak Presiden terpilih, Bapak Joko Widodo.
Ketua dan seluruh anggota tim kampanye nasional.
Ketua DPR, para Menteri Kabinet Kerja,
Para pimpinan partai politik.
Seluruh Bapak yang mewakili Pak Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Uno.
Beserta seluruh anggota BPN.
Seluruh rakyat Indonesia yang kami cintai.
Terlebih dahulu kami menyampaikan syukur alhamdulillah.
Karena pada hari ini kami, Pak Jokowi dan saya.
Telah ditetapkan sebagai Presiden dan Wakil Presiden periode.
Ini adalah merupakan amanat dan tanggung jawab.
Yang diberikan rakyat Indonesia kepada kami.
Untuk mewujudkan cita-cita para pendiri bangsa.
Dalam rangka menjadikan Indonesia maju dan sejahtera.
Karenanya amanah dan tanggung jawab ini kami terima dengan ridho dan ikhlas.
Dan kami berjanji untuk bekerja keras.
Selanjutnya saya menambahkan sedikit dari apa yang sudah disampaikan.
Oleh Bapak Presiden terpilih, Bapak Joko Widodo.
Dengan selesainya seluruh tahapan pemilu 2019 ini.
Sekarang tiba saatnya bagi kita semua untuk memulai perjalanan berikutnya.
Yaitu bekerja untuk menghadirkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Bekerja untuk kemaslahatan seluruh bangsa Indonesia.
Oleh karena itu, mari kita semua sekarang kembali rukun.
Untuk rukun kembali.
Jangan lagi ada tidak bertegur sapa antara satu dengan yang lain.
Antar tetangga, antar teman, antar keluarga.
Hanya karena berbeda pilihan politik.
Jangan ada lagi saling blokir, memblokir di media massa.
Dan itu sudah harus kita akhiri dan mari kita sambung kembali.
Tali silaturahim sebagai sesama bangsa.
Karena banyak pekerjaan yang harus kita selesaikan.
Dan untuk itu semua membutuhkan persatuan dalam pelaksanaannya.
Yaitu untuk Indonesia yang sejahtera.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih atas sambutannya.
Pada kesempatan yang berbahagia ini juga,
KPU Republik Indonesia.
Ingin mengucapkan terima kasih atas dukungan dan kerjasama yang erat selama ini.
Kepada para penyelenggara pemilu.
Jajaran KPU Provinsi, KPU Kabupaten Kota, PPK, PPS, dan KPPS.
Kepada jajaran Bawaslu.
Mulai dari Bawaslu RI, Bawaslu Provinsi, Bawaslu Kabupaten Kota.
Panwascam, PPL, dan pengawas TPS.
Serta kepada Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
KPU juga patut berterima kasih atas dukungan sehingga pelaksanaan pemilu ini berjalan aman dan damai.
Kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Kepada Tentara Nasional Republik Indonesia.
Kepada lembaga dan kementerian negara.
KPU berterima kasih juga kepada
Partner yang selama ini membahas banyak hal.
Selama proses penyelenggaraan pemilu.
Kepada Kementerian Dalam Negeri.
Kepada Komisi 2 DPR RI.
Kepada Kementerian Polhukam.
KPU berterima kasih kepada seluruh peserta pemilu.
Baik partai politik, calon DPD.
Dan tentu saja pasangan calon presiden dan wakil presiden 01 dan 02.
KPU berterima kasih atas kehadiran pemantau pemilu.
Baik dari dalam dan luar negeri.
Media massa cetak dan elektronik.
serta seluruh pihak yang kami memiliki
Seluruh pihak yang kami mohon maaf.
Tidak kami dapat sebut satu persatu.
Semoga di hari yang penuh berkah ini,
Demokrasi dan pemilu kita.
Semakin hari bisa menjadi semakin lebih baik.
Dengan mengucap syukur alhamdulillah.
Rapat pleno terbuka.
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilu tahun 2019.
Dengan ini saya nyatakan selesai dan ditutup.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih presiden dan wakil presiden.
Dalam pemilu tahun 2019 telah selesai.
Demikian kami ucapkan terima kasih atas perhatian Anda.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya kita Demikianlah rapat pleno terbuka penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih 2019-2024. Tadi rapat dibuka oleh Ketua KPU RI Arief Budiman yang membahas soal peraturan KPU yang wajib menetapkan Presiden dan Wakil Presiden terpilih maksimal 3 hari setelah putusan MK atas sengketa Pilpres dijatuhkan. KPU resmi menetapkan pasangan calon Presiden dan Wakil Presiden 01 Joko Widodo.
Dan Ma'ruf Amin sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih dalam Pilpres.
Jokowi Ma'ruf memenangkan kontestasi pemilu dengan meraup lebih dari 85 juta suara atau lebih dari 55%.
Penetapan pasangan calon terpilih ini digelar KPU usai Mahkamah Konstitusi atau MK menolak seluruh gugatan.
Dari paslon 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno dalam sengketa perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU.
Dan ini sesuai dengan peraturan KPU nomor 5 tahun 2018.
KPU wajib menetapkan paslon terpilih maksimal 3 hari setelah putusan MK.
Tadi dalam pidatonya juga Jokowi mengungkapkan rasa syukurnya atas jalannya pemilu tahun ini.
Mengaku siap untuk melanjutkan pekerjaan rumah dalam membangun bangsa.
Dan tadi juga dalam pidatonya Jokowi secara langsung mengajak Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Yakni Capres dan Cawapres 02 untuk bekerja bersama-sama mewujudkan Indonesia yang adil dan makmur.
Ini sesuai dengan nama koalisi yang sebelumnya melekat di pasangan 02.
Sementara itu, cawapres terpilih.
Ma'ruf Amin juga tadi mengatakan hal yang sama.
Mengungkapkan rasa syukurnya atas jalannya pemilu tahun ini.
Ma'ruf juga mengatakan kemenangan ini adalah amanah yang harus dipertanggungjawabkan.
Dalam pidatonya juga Ma'ruf meminta agar kerukunan antar masyarakat, antar golongan.
Kembali diciptakan pasca pemilu 2000.
KPU sebelumnya mengundang dua pasangan calon dan juga kementerian serta lembaga-lembaga terkait.
Atau lembaga penyelenggara pemilu.
Di mana masing-masing paslon tadi sudah menerima keputusan KPU di acara pertama.
Kemudian dilanjutkan dengan penerimaan keputusan acara atau keputusan KPU terhadap presiden dan wakil presiden terpilih.
Kepada lembaga lembaga penyelenggara pemilu seperti DPR, kemudian Mahkamah Konstitusi dan Mahkamah Agung.
Masing-masing paslon sebelumnya punya jatah 20 undangan untuk menghadiri acara tersebut.
Tapi tadi terlihat ketua umum hanya dari Partai Kebangkitan Bangsa yang hadir, Muhaimin Iskandar.
Selain itu diwakili oleh sekjen ataupun perwakilannya.
Hadir juga terlihat tim dari Badan Pemenangan Nasional yang diwakili oleh Habibur Rahman.
Untuk menerima keputusan KPU atas presiden dan wakil presiden terpilih periode 2019 dan 2024.
Jokowi Ma'ruf hadir dalam acara ini, sementara Prabowo Sandi dikonfirmasi tidak hadir dalam acara ini.
Hanya diwakilkan oleh perwakilan dari partai pengusungnya.
Dan kita masih melihat masih berlangsung ramah tamah di gedung KPU Jakarta.
Jokowi juga mendapatkan selamat tadi dari koalisi-koalisi atau partai politik dari koalisinya.
Koalisi Kerja, yakni yang hadir ada PDIP,
Kemudian dari PKB, Golkar, Partai Perindo, ada Nasdem, dari Partai Hanura, PKPI, PSI, dan juga P3.
Kita tunggu pernyataan pers yang akan diberikan Jokowi usai penetapan presiden dan wakil presiden terpilih oleh KPU.
Saat ini kami masih menunggu.
Baik, menuju ke arah luar, terlihat tadi beberapa menterinya di periode sebelumnya atau di periode ini.
Yang ikut menemani Presiden terpilih Joko Widodo.
Kita kalau tarik mundur, pemilu sudah dimulai sejak 20 September 2018 ketika KPU menetapkan paslon 2019, paslon 01 dan juga 02.
Yang akan bertarung dalam kontestasi Pilpres.
Kemudian ke tanggal 23 September sampai dengan 13 April keduanya melakukan kampanye.
Sampai dengan 17 April ketika seluruh masyarakat Indonesia melakukan pencoblosan untuk memilih siapa yang akan memimpin negara ini 5 tahun mendatang.
Ini dia drama dari pertarungan pemilihan presiden.
Sudah berakhir, final ketika MK sudah memutuskan untuk menolak seluruh permohonan dari pasangan calon 02 Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Dan usai dari penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih di gedung KPU Jakarta pada tanggal

Widodo dan juga Maruf Amin akan dilantik sebagai presiden dan wakil presiden pada tanggal 20 Oktober 2019.
Kami masih menunggu pernyataan pers yang mungkin akan segera dilakukan oleh Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Bergabung dengan koalisinya, Joko Widodo sepertinya membicarakan hal yang mungkin akan disampaikan kepada rekan-rekan media di sana.
Kita dengar bersama presiden terpilih yang ditemani oleh koalisi dari.
maka tidak disengitang sangk coisa bread permohonan oleh westjr
adapter dirty
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi sudah kita lalui bersama penetapan dari KPU.
Untuk Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Kita semuanya telah hampir lebih dari 10 bulan ini.
Bergelut dengan urusan politik.
Dengan telah selesainya tugas konstitusional dari KPU.
Yang tadi sudah menetapkan Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Sebagai Presiden dan Wakil Presiden.
Indonesia 2019-2024.
Marilah kita kembali bersama-sama.
Bersatu lagi, menjaga persatuan.
Bersama-sama membangun negara ini.
Bersama-sama memajukan negara ini.
Jangan ada lagi.
Jangan sampai ada lagi antar tetangga tidak saling sapa.
Karena semua kita adalah saudara sebangsa dan setanah air.
Marilah kita bekerja kembali.
Negara ini memerlukan kerja keras kita semuanya.
Terima kasih, saya rasa itu yang bisa saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masih perlu waktu.
Karena saya pun harus mengajak berbicara untuk yang sudah ada di dalam, yaitu Koalisi Indonesia Kerja.
Tapi seperti yang sudah sering saya sampaikan, kita terbuka untuk siapa pun bersama-sama memajukan negara ini, bersama-sama membangun negara ini.
Kapan ketemu Pak Prabowo? Tanyakan Pak Prabowo, kapan ketemu Pak Jokowi?
6 bulan pertama setelah dilantik, nanti saya sampaikan secara gamblang dalam forum yang lain.
Hah?
Diundang partai. Diundang MPR.
Itu yang ngundang MPR.
Tapi saya dan Pak Kiai Ma'ruf Amin akan sangat berbahagia apabila Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno datang dalam pelantikan yang akan datang.